Dengan dibantu sejumlah penumpang dan petugas medis.
Elis dievakuasi keluar dari bus di depan Rumah Sakit Hermina.
Jalan Yasmin, Kota Bogor, Jawa Barat pada Selasa pagi.
Sebelumnya, Elis yang tengah mengandung mendadak merasakan mulas di dalam bus.
Saat perjalanan dari Jakarta untuk pulang ke Leuwiliang, Bogor.
Ia pun melahirkan seorang bayi di dalam bus dengan dibantu sejumlah penumpang.
Beruntung, rute bus melintasi rumah sakit sehingga Elis dan sang bayi bisa langsung dievakuasi ke UGD.
Setelah mendapat penanganan medis, kondisi ibu dan bayinya sudah berangsur normal.
Meski sempat mengalami kedinginan atau hipotermia.
Elis bersyukur bayi perempuan berbobot 2,8 kg yang merupakan anak keduanya ini berhasil selamat.
Meski dilahirkan secara darurat di dalam bus.

Bus. Di bis. Jalan.
Ibu.
Teriak apa gimana ke
Enggak, cuman bilang ke kakak, ini kepala bayi udah keluar gitu. Oh gitu.
Untuk kondisi anak pada saat awal tadi memang sempat dingin.
Cuma kita langsung bawa ke infant warmer, kita hangatkan.
Untuk saat ini sih kondisi sih baik, anaknya menangis kuat.

Ibu dan bayinya masih dirawat intensif di Rumah Sakit Hermina.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.